Keduanya sebenarnya berbeda loh.
Denim adalah nama kain yang digunakan untuk membuat produk jeans.
Denim terbuat dari katun.
Bisa dibilang, denim merupakan salah satu bahan kain tertua di dunia.
Sementara jeans adalah produk yang terbuat dari kain denim.
Pemakaian kata jeans biasanya dikaitkan kepada pakaian.
Banyaknya jenis jeans di pasaran membuat Rumah Denim dan Jeans menjadi jawaban permintaan customer.
Untuk membuat celana jeans chino.
Atau jaket jeans dengan desain, ukuran, hingga logo yang diinginkan. Tapi kan Komik Jeans ini berarti mementingkan customize. Iya. Nggak ada yang orang susah nyari. Permasalahannya itu kan karena orang susah cari ukuran kita. Iya, benar, benar. Orang susah nyari Orang gemuk sekalipun.
Datang ke sini kita buatin. Ada nggak sih customer yang sulit banget nih? Banyak, banyak. Banyak. Justru malah kita saat ini customer kita malah yang dari Bandung pun banyak. Oh iya? Iya, kita juga nggak tahu kenapa. Dan rata-rata customer kita tuh rata-rata sekarang big size, besar-besar badannya.
Ada yang saya sampai 56 pun ada.
Muat dua celana kalau misalkan orang kurus.
Cowok banyak kan sekarang.
Kebanyakan laki-laki Yang tahu. Cowok.
Waktu pengerjaan yang terbilang cepat juga menjadi perhatian tanpa melupakan kualitas.
Rumah denim dan jeans milik Ali ini bahkan berani memberikan garansi 1 tahun.
Karena di sini tujuan Comic Kunci itu orang custom, nggak dapet di tempat lain.
Datang ke sini berharap bisa dapat celana yang bagus dengan ukuran yang pas.
Makanya kita spesialin dengan garansi itu.
Nggak takut rugi?
Rezeki udah ada yang ngatur.
Di era digital seperti ini, tidak sulit bagi Ali untuk memasarkan produknya.
Anak muda sebagai target utama dianggap sudah akrab dengan media sosial.
Jika awalnya menggunakan Kaskus dan Twitter.
Komik Jeans sebagai produk andalannya kini dipasarkan melalui layanan berbagi foto Instagram.
Gimana caranya konten-konten di media sosial dibuat agar orang tertarik nih sama Komik Jeans?
Nah, untuk saat ini juga kita kan nge-handle fotografer, seperti itu, nge-handle admin.
Gimana caranya tujuan kita tuh sebenarnya kalangan ini loh.
Seperti ini loh.
Kenapa orang-orang nyari celana nggak perlu ribet.
Ribet harus ke mana-mana, ke Rumah Denim cukup ngirimin data, size, tinggi dan berat badan udah jadi celananya.
Seperti itu. Targetnya memang siapa?
Target kita untuk saat ini kurang lebih dari umur 15 sampai 25 sebenarnya.
Tapi banyak juga yang di bawah umur itu juga banyak.
Bahkan umur 3 tahun pun sampai 5 tahun pun banyak juga yang sering bikin.
Anak muda pasti, laki-laki.
Laki-laki anak muda.
Selain pemasaran mulut ke mulut dan online, Rumah Denim dan Jeans memasang papan nama yang cukup besar di setiap workshopnya.
Material pemasaran ini nyatanya cukup membuat sebagian orang penasaran.
Riswanto salah satunya.
rizwanto jawa tenggara
Kalau aku karena sering lewat Cileban jalan sini, terus beberapa kali lewat penasaran.
Terus pengen bikin aja di sini.
Jujur dengan ukuran postur tubuh yang ada di saya sekarang lagi susah.
Kalau beli di ukuran pas di pinggang, panjangnya kepanjangan.
Jadi dengan adanya ini pas banget kalau untuk saya buat bikin jin di sini.
Perempuan yang akrab dengan media sosial ini mengaku mengetahui produk komik jeans melalui Instagram.
Ia pun mengaku puas dengan pelayanan.
Dan tentunya harga yang diberikan.
Sering ngeliat-ngeliat di Instagram sih.
Terus kayak tampilannya bagus juga kan di Instagramnya.
Wah, udah nih kayaknya gue kena sihir sama Instagramnya dia.
Akhirnya udah pulang kantor hari ini ngerencanain buat ke sini.
Aku pikir, wah ini dia rekomendasinya udah banyak nih.
Bintangnya juga udah gede.
Kayaknya lumayan deh.
soalnya kan pasti harga sebanding dong sama ini
Harga sebanding dong sama kualitas.
Terus pas ditanyain sama Mas ya, tadi hitung-hitungan jadi semuanya segini ya.
Gue bawa budgetnya lebih nih.
Langsung adik-adik aku pengen, "Ih, Kak Cece mau dong, Kak Cece mau dong," gitu ya udah deh.
Tak terhitung jumlah pelanggan yang sudah dilayani.
Hal tersebut Ali syukuri karena terus menambah kapasitas produksi.
Berbicara soal kapasitas produksi nih, kan tadi ada banyak banget bahan.
Dari Bandung, Solo, kemudian sekarang import juga. Iya.
Dari luar negeri. Dari luar negeri.
Thailand, terus mana lagi? Thailand, Jepang, ada Cina juga.
Cuman paling banyak sekarang Cina lagi banyak masuk. Dari Cina. Cina lagi.
Kapasitas produksi setiap bulannya ada berapa?
Nah, kalau bulan nggak nentu ya.
Kalau saat-saat ini sih mungkin dari 1.000 sampai 3.000.
Tapi kalau untuk seluruhan toko ya.
Tapi kalau untuk mau lebaran itu sekitar 4.000 sampai 5.000.
Selain untuk pembelian perorangan, Rumah Denim dan Jeans juga menjadi vendor untuk menyediakan produk jeans.
Khususnya celana, kepada brand-brand skala kecil hingga besar yang ada di Indonesia.
Saat ini ada lebih dari 30 brand dengan permintaan dalam jumlah besar.
Ali enggan mengungkapkan brand mana saja yang bekerja sama.
Brand lokal, denim banyak Banyak banget.
Banyak banget. Apa yang akhirnya membuat orang harus memilih Rumah Denim nih?
Timbang yang lain.
Sebenarnya kalau kita dibilang bukan.
Hampir mirip ya.
Seperti kita mempunyai.
Orang bikin kedatang kita.
Bikin satu celana bisa punya brand sendiri, label sendiri.
Dan brand-brand lain pun kita nggak pernah jadi rival.
Kita ajak, yuk bikin di kita aja.
Di Rumah Denim kita kasih harga diskon.
jadi brand brand udah pernah memilih
Nama pun kita ajakin gabung.
Jadi sebenarnya ada brand-brand yang orang sudah tahu.
Tapi orang nggak tahu bikinnya di sini.
Iya, nah itu kita merahasiakan privasi mereka gitu juga.
Kayak buat event Jakcloth, event yang lain segala macam.
Itu banyak yang bikin di kita juga.
Dengan permintaan yang cukup besar.
Kadang Ali mengeluhkan keterbatasan pekerja.
Ya, jumlah pekerja dan kemampuan penjahit.
Masih menjadi kendala.
Ali menyiasatinya dengan rajin mengikuti komunitas penjahit di Facebook.
Ia pun tidak segan membagikan pesanannya kepada vendor lain.
Meski keuntungan yang ia terima akan lebih sedikit.
Di dunia konveksi ya.
Sebenarnya kendala di dunia konveksi itu rata-rata sama.
Sama hampir semua rata-rata SDM penjahit.
Untuk awal tuh penjahit tuh kita kesulitan penjahit.
Kadang lagi orderan banyak penjahit pulang.
Seperti itu loh kendalanya.
Dan untuk konveksi sendiri.
Kendala paling utama waktu.
Sabtu, ternyata pas hari H.
Customer ada yang komplain.
kali ini kendalanya seperti itu sih
Standar kalau konveksi.
Karena kita emang harus seperti itu.
kita harus dari brand orang juga

walaupun kita baru memulai
Kita harus belajar dari yang udah.

jadi kita harus belajar dari yang sudah bagus

Sumber daya manusia memang masih menjadi kendala terbesar.
Untuk Ali dalam menjalankan bisnisnya.
Saat ini ada sekitar 30 pekerja.
Untuk melayani seluruh permintaan pelanggan.
Tidak semuanya merupakan karyawan tetap.
Ali mempekerjakannya sebagai outsource.
Atau tenaga lepas di rumah denim dan jeans.

Kepala toko di cabang Bintaro.
Menuturkan suasana kekeluargaan.
Jelas diterapkan dalam sistem perusahaan.
jelas diterapkan dalam sistem perusahaan
Untuk membuat penjahit mau terus belajar.
Dan juga betah bekerja pastinya.

Itu kan mereka latar belakangnya banyak tuh.
Ada yang baru belajar.
Ada yang juga pendidikannya.
ada yang ikut pelajaran
Sut.
Pertama kita ngobrol sama kepala tokonya nih.
Yang dipercaya Mas Ali.
Kita buat standarisasi jeansnya dari Rumah Denim seperti apa nih?
Jahitan seperti ini.
Aksesnya seperti apa.
Supaya semua yang keluar dari produk Rumah Denim itu sama.
Produk dari Gandaria.
Semua sama, disesuaikan.
Jadi komunikasinya yang
Penting komunikasi itu.
Tiap hari kita kadang-kadang.
Antar komunikasi antar penjahit.
Sama kita yang staff ini.
Ali pun setuju jika membangun kedekatan dengan penjahit.
Menjadi hal yang cukup penting.
Pekerjaan penjahit bukanlah hal yang mudah.
Tidak semua penjahit pakaian.
Mampu membuat celana berbahan denim dengan baik.
Tapi Mas Ali ini kan backgroundnya manajemen.
Sekarang udah ke bisnis soal denim, jeans. Iya.
Pernah belajar soal cara jahitnya?
Pernah, tapi gagal.
Jadi memang harus orang-orang tertentu yang di hire.
Buat bikin gym.
Sempat les juga pola kan.
Cuma ya gitu, udah gitu lupa lagi.
Karena nggak fokusin tiap hari kan.
Kalau saya kalau di kantor suka bantu juga sama anak-anak.
Jadi kalau kita yang lebih sering quality control tuh online.
Anak-anak online tuh kalau sebelum dikirim.
Mereka harus ngecek dulu semuanya.
Kalau sebelum dikirim ya.
Tapi kalau untuk supplier bahan.
Wah, ada yang sobek atau dari mana ada bahan.
Di refund, retur lagi ke supplier.
Pintar melihat pasar.
Tak membuat perjalanan bisnisnya berjalan lancar.
Jalan terjal justru datang dari orang terdekat.
Katanya dulu sempat ditentang sama orang tua. Iya, bikin bisnis.
Jadi orang tua sebenarnya tuh karena saya kan kuliahnya tunda hampir 8 tahun.
Iya, jadi emang karena fokus ke sini.
Saya punya tanggung jawab ke penjahit, karyawan.
Mau nggak mau saya fokus.
Saya tunda, sebulan tinggal saya tunda.
Karena pun di kampus waktu itu ngajuin skripsi ditolak, tolak.
Akhirnya agak stres, udah fokus ke bisnis dulu aja.
Orang tua pengennya kamu selesaiin dulu udah kerja yang benar.
Karena di sini penghasilannya nggak seberapa.
Dulu tuh emang nggak seberapa.
Karena seminggu paling masuknya cuma 7 biji, 8 biji gitu kan.
Tapi saya tetap yakinin.
Meski sempat menentang.
Nyatanya dukungan kedua orang tua terus mengalir.
Tahun 2013, saat akan membuka cabang pertama kali di Pamulang.
Ali meminta bantuan sang ibunda.
Untuk meminjamkan uang di koperasi sebanyak 10 juta rupiah.
Setelah 3 bulan, pinjaman tersebut berhasil ia kembalikan seluruhnya.
Niat dan tanggung jawab Ali berbuah kebanggaan bagi keluarga.
Alhamdulillah gitu, senang juga ya.
Bangga juga orang tua kan gitu.
Apalagi jadi buat inspirasi anak-anak muda.
Saya mengharapkan Ale juga dengan usaha.
Nggak usah apa namanya?
Nggak usah terlalu pengen cepat-cepat berhasil.
Saya bilang Ali, yang penting itu aja, apa namanya, bertahap.
Jadi dari kecil, kecil, kecil gitu.
Iya, konsisten gitu.
Di tengah persaingan yang ketat.
Ali berpendapat, sebaiknya bagi para pemula yang ingin terjun ke bisnis ini,
Faktor pertama yang harus dimiliki adalah mengerti akan bahan denim yang baik.
Proses produksi denim, memiliki kreativitas mengenai desain.
Dan rajin mengikuti perkembangan model jeans, baik lokal maupun internasional.
Sampai saat ini, sesekali Ali masih membeli celana berbahan denim merek asing.
Hal tersebut ia lakukan untuk mempelajari tren terbaru dan juga menambah referensi.
Karena kita emang harus seperti itu.
Namanya usaha, kita harus riset dari brand orang juga.
Maksudnya kita harus belajar dari yang udah hasilnya bagus.
Walaupun kita baru memulai, kita harus belajar dari yang bagus.
Sudah hampir 7 tahun bermain dalam industri konveksi.
Ali tidak malu untuk membuka koneksi dengan para penjahit yang tinggal di kampung-kampung.
Ataupun perusahaan besar bergengsi.
Dari nol ia lakukan sendiri demi terus berekspansi.
Tips and trick memulai bisnis seperti ini.
Standar sih. Pertama jangan gengsi lah.
Karena semua mulai dari kecil kan, nggak mungkin kita langsung biar langsung gede.
Ya nggak usah malu kalau misalkan masih merintis pelan-pelan, udah gitu.
Namanya susah-susah pasti ada.
Nah itu jangan gengsi lah intinya.
Apalagi media sosial udah mudah banget sekarang, browsing sana sini udah mudah banget.
Seperti itu aja sih.
Yang harus disyukuri adalah peluang usaha produk denim ini masih sangat terbuka lebar.
Ditambah media sosial yang semakin membuka pasar.
Hingga kini, tidak sedikit jatuh bangun yang dinikmati Muhammad Ali.
Di tengah kebangkitan merek dalam negeri, usaha Ali jelas patut menjadi inspirasi.

jangan lupa like subscribe share dan subscribe ya

sampai jumpa di video selanjutnya